Pengerjaan pembangunan jalan tol Jakarta Cikampek 2 Elevated.
Memasuki tahap pembongkaran media jalan.
Beberapa ruas jalan tol Jakarta Cikampek sudah dibongkar oleh petugas.
Pembongkaran batas tengah jalan dilakukan di kilometer 12 sampai 14.
Serta kilometer 24 sampai 26 Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Selain itu, pembangunan lanjutan jalan tol tingkat ini.
Dilakukan di sebelah utara, kilometer 20 sampai 22.
Pengerjaan proyek jalan tol yang dimulai pada Mei lalu tersebut.
Berbarengan dengan pembangunan Light Rapid Transit.
Dan jalur kereta cepat Jakarta-Bandung.
Hal itu menyebabkan kemacetan parah di jalan tol.
Terutama pada jam sibuk seperti pagi dan sore hari.
Untuk mengurai kemacetan, beberapa rekayasa lalu lintas dilakukan.
Di antaranya pengaktifan jalan arteri alternatif Bekasi Karawang.
Pembatasan masuknya truk dan angkutan barang besar.
Serta rencana pengaktifan jalan antar kawasan industri.
Jalan tol Jakarta Cikampek 2 Elevated.
Ditargetkan selesai pada April 2025.